Dan dalam hadis yang lain, Rasulullah bersabda,
Bacalah Al-Quran oleh kamu sekalian.
Karena bacaan Al-Quran yang dibaca ketika hidup di dunia ini.
Akan menjadi syafaat atau penolong bagi para pembacanya di hari kiamat nanti.
Makanya kita sangat dianjurkan untuk mempelajari Al-Quran selagi masih mampu.
Supaya mendapatkan syafaat di hari kiamat nanti.
Buset dah. Jauh amat dikira sampai hari kiamat segala.
Bro. Bete banget. Awas, Bro. Jangan, Bro. Mau pada ke mana?
Assalamualaikum.
Ustadz sama Mang Kandar pada mau ke mana?
Barengan sama santri bengal ini.
Kita udah jadi santri soleh dibilang santri bengal.
Gulung lu pada.
Udah jadi anak soleh nih.
Santri bengal bukan santri soleh.
Malu sama pakaian ketakwaan yang kamu kenakan.
Kopiah yang kamu pakai.
Apalagi ada tasbih kamu kalungkan.
Dan kamu juga.
Ucapanmu adalah doamu.
Jangan sampai memberikan julukan kepada orang lain.
Dengan julukan-julukan yang buruk.
Maka kamu akan dapat kebaikan atau sebaliknya.
Apabila kamu sebarkan keburukan.
Maka kamu akan dapat keburukan.
Ustadz mau pada ke mana?
Mau ada kajian alam.
kalang dulu kalang dulu
jangan sempat jikar
Ada bagusnya juga ya.
Di pesantren gak ada kantin sama toserbanya.
Jadi ya santri emang harus keluar kalau butuh apa-apa.
Ya, hitung-hitung ngilangin stres.
Di sini tuh gak ada yang stres.
Cuman kamu aja yang ngerasa kayak gitu.
Warung Sulika.
Iya, mau beli sabun dan pasta gigi.
Aduh, perasaannya jadi kagak enak nih.
Barusan aja Ustadz Jainal keluar tuh sama santri-santri bengal.
Nggak lama kemudian.
Santriwati yang kagak kalah bengal tuh.
Juga ikutan keluar.
Sama si Wianti, sama si Lulu.
Jangan-jangan mereka janjian ketemuan di luar lagi.
Gak boleh suuzon gitu.
Diam ya ente berdua.
Ilmu ente masih cetek.
Masih di bawah aneh.
Masih kecil. Ya.
Kagak usah ngajak debat aneh.
Lagian pula kan ente-ente berdua kagak tahu urusannya.
Ya, mendingan nih ente berdua jaga gerbang ini dengan benar.
Ane mau laporan dulu ke Bang Faruk, calon ustadz, ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Jaga.
jaga jaga yang bener ya
Pertama yang akan ane nikahin Fatin.
Setelah ane dapat hak waris pesantren ini.
Baru Yanti deh ane nikahin.
Di situ baru April.
Nikmat hidup ana.
Di dunia dapet bidadari.
Di surga dapat bidadari.
Subhanallah, anak soleh.
Assalamualaikum Bang Faruk.
Antum kenapa sih ganggu aja hayalan aneh?
Bang Faruk, barusan aja Ustadz Jainal tuh keluar.
Bagus dia keluar.
Kagak usah balik lagi kalau perlu.
Biar ane yang ngegantiin dia jadi ustadz di sini.
Ustaz Jainal tuh keluarnya sama Tommy, sama Avoy, sama Faank.
Makin deket aja nih Ustadz Zainal sama tuh santri-santri preman nih.
Bisa makin berani nentang kita tuh anak-anak, Pak De.
Iya, bahkan bang, nggak cuma itu aja.
Si April juga ikut keluar sama si Lulu sama Wianti.
Nih, mereka ini jangan-jangan pengen ketemuan di luar.
Dia bersekongkol untuk sesuatu yang kagak benar sama tuh anak-anak santri baru.
Ustadz Zainal makin lupa diri.
Dia bersekutu sama tuh anak-anak.
Kagak bisa didiemin.
Terima kasih, Mang Kandar.
Nah, ini ya, bismillahirrahmanirrahim.
Ini luar biasa, banyak ilmu yang kita bisa dapatkan dari pohon kelapa ini.
Saya mengibaratkan pohon kelapa ini sebagai manusia atau santri yang memiliki banyak manfaat buat orang lain.
Kita mulai dari bagian bawah. Ya.
Ini Masya Allah. Pohon kelapa ini dari mulai bawah sampai dengan bagian atas.
Memiliki manfaat yang sangat luar biasa.
Di bagian bawahnya akarnya yang serabut ini mampu menyerap air cukup banyak.
Sehingga akhirnya bisa menanggulangi masalah banjir.
Selain itu juga akarnya bisa menjadi pondasi.
Pondasi yang kuat akan menciptakan batang yang kuat.
Fungsinya di antaranya sebagai jembatan.
Nah,
Bawahnya kuat, tengahnya kuat.
Kita naik ke bagian atas.
Di bagian atas ini ada daun muda.
Untuk bungkus makanan seperti ketupat.
Coba bayangin aja, ketupat dicampur opor ayam.
Enak banget, Tat.
Saya juga setuju masalah itu.
Saya lanjutkan ya.
Tadi kalau bagian daun yang mudanya itu bisa buat nutup makanan.
Contohnya seperti ketupat atau rajutan, ya, anyaman.
Selain itu juga ada bagian yang namanya lidinya.
Bisa jadi sapu lidi. Iya, Masya Allah.
Selain itu juga ada bunganya.
Nah, bunganya ini kalau difermentasi nanti bisa jadi cuka.
Selain itu juga bisa dijadikan obat-obatan herbal yang lain.
What? Ini warungnya?
Iya, ini yang paling deket.
Ya sudah, kita balik saja yuk.
Cari warung lain aja deh.
Gak ada, yang lainnya tuh jauh semua.
Nggak lengkap juga.
Yaudah kalau gitu gue nyari warung sendiri aja.
Kita pergi sama-sama, pulangnya juga harus sama-sama.
Jangan macem-macem kamu.
Nah, kalau buahnya sudahlah.
Sudah pasti banyak manfaatnya.
Dari tadi Ustadz ini ngomongin pohon kelapa terus.
Ngibarat-ngibaratin sama kita orang.
Ya beda lah, Tat.
Kelapa mah kalau dipukul kagak ngelawan tuh pohon.
Lah kalau kita bisa ngelawan punya hawa nafsu kita, Tat.
Hari kamu, Tommy.
Kamu mau nggak nyimak.
Pak Ustadz itu menjelaskan tentang pengibaratan.
Jadi pohon kelapa ini diibaratkan kita sebagai santri.
Terus, terus, terus. Apa?
Hebro, kalau lu nyimak obrolan Bang Ustadz dari awal sampai akhir.
Lu akan sangat-sangat tahu kebermanfaatan pohon kelapa.
Mulai dari pucuknya sampai ke akarnya, bro.
Itu pun juga yang dikiaskan kepada seorang santri.
Seorang santri kudu bisa bermanfaat dari ujung rambut.
Masalahnya bro, lo belum jadi santri.
Jadi lo gak bakal pernah paham-paham dan gak nyampe pikiran lo, bro.
Kok lu jadi marahin gua sih, Poy?
Jangan lagu-laguan lu jadi ustadz lu.
Mesti kuat ya.
Tancapkan di dalam diri kita ini sabar.
Seorang santri mesti sabar.
Ya mungkin pemahaman Tommy tentang apa yang saya sampaikan tadi.
Tidak secepat kalian.
Kalian mesti maklum.
Tugas kalian bagaimana caranya membantu Tommy.
Supaya Tommy benar-benar hijrah menjadi seorang santri.
Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam bersabda.
Yang intinya adalah.
Manusia yang kuat itu bukan berarti manusia yang mengalahkan orang banyak dengan kekuatannya.
Tapi manusia yang kuat adalah manusia yang bisa menahan hawa nafsunya, amarahnya.
Di saat amarahnya sedang meledak-ledak. Bagaimana? Paham? Nah, sini dulu aja ya. Santai dulu. Daripada kita duduk nggak jelas di sini, lebih baik
Itu hadis Rasulullah yang diriwayatkan oleh Bukhari.
Dan dalam hadis yang lain,
Bacalah Al-Quran oleh kamu sekalian.
Karena bacaan Al-Quran yang dibaca.
Ketika hidup di dunia ini.
Akan menjadi syafaat atau penolong.
Bagi para pembacanya di hari kiamat nanti.
Hadis riwayat Muslim.
Kita sangat dianjurkan untuk mempelajari Al-Quran selagi masih mampu.
Supaya mendapatkan syafaat di hari kiamat nanti.
Jauh amat dikira sampai hari kiamat segala.
Udah tinggal gue sendiri aja.
Gue pengen nenangin diri di sini.
Cobalah kamu untuk membaca Al-Quran.
Karena Al-Quran adalah obat penenang jiwa.
Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman.
Dan kami telah menurunkan dari Al-Quran.
Suatu yang menjadi penawar atau obat.
Dan rahmat bagi orang-orang yang beriman.
Dan Al-Quran itu tidaklah menambah kepada orang-orang yang zolim selain kerugian.
Al-Quran Surat Al-Isra.
82. Ah, pusing gue.
Dikit-dikit ayat, dikit-dikit hadis.
Rese banget ah.
Ah, mana cari muka depan Ustadz Jenal.
Pakai marah-marahin gue.
Wah, elah, resek banget.
Kalau Pak Ang sampai beneran ikut tobat juga.
Bete banget gua di mari dah.
Ada April.
Ini pada di sini semua.
Lagi nyariin gue ya?
Dih, GR banget lu.
Gue bukan GR, Neng.
Tapi kita bicara jujur aja ya.
Tadi pas gue pergi, gue jalan, lu liatin gue kan?
Di belakang tembok Asrama Putri.
Kalau gak ngeliatin gue, ngeliatin siapa lagi?